Gue tuh bukan bete biasa.
Tapi udah bete tingkat dewa.
Alasan kenapa lu sekarang suka izin dari klub fotografi?
Karena bete tingkat dewa.
Gue emang pengen keluar dari klub fotografi.
Dan mulai sekarang lo gak usah ganggu-ganggu gue lagi.
Deketin gue cuman hanya mau deketin Vanya.
Gue bingung nih, mau kasih kejutan apa ya buat Kak Aldan?
Tumben banget ribut-ribut di kelas.
Ketua klub kita kan lagi ultah hari ini.
Kak Alden maksud lo?
Mau bikin.
Lu ada ide nggak, Nat?
Kalau boleh nanya, kakak sekarang lagi di mana?
Gue lagi di Cafe Star nih, kenapa?
Oke deh kakak, makasih ya.
Vanya mana ya?

Oh iya, gue ada sesuatu buat lo.
Udah buka aja.
Lo mau gak jadi cewek gue?
Kak Fanya itu emang kakak paling jahat sedunia.
Dia selalu aja ngambil apa yang gue punya.
Kenapa sih gue punya kakak kayak dia?
Nadia, buka dong pintunya, Nad.
Dengerin penjelasan gue.
Gak semuanya yang lo lihat itu benar.
Penjelasan apa lagi?
Jelas-jelas Aden itu deketin gue.
Cuman biar bisa pacaran doang sama lo.
Dan lo harus jadi kakak gue tuh ngerti.
Lo gak ngerti perasaan gue.
Gue tuh ngerti apa yang lo rasain.
Gue gak akan pernah buka pintu itu.

Bukan kakak gue.
Please buka pintunya.
Udah, gak usah dipaksa.
Biar Nadia tenang dulu baru kita ajak ngomong ya.
Sekarang mendingan lu makan dulu deh.
Yang lo pernah.
Nat, berangkat sekolah bareng yuk.
Mau ngejek gue lagi?
Udah parno aja.
Ada yang lagi bete nih.
Bete gue tuh bukan bete biasa.
Tapi udah bete tingkat dewa.
Alasan kenapa lu sekarang suka izin dari klub fotografi?
Karena bete tingkat dewa.
Gue emang pengen keluar dari klub fotografi.
Dan mulai sekarang lo gak usah ganggu-ganggu gue lagi.
tidak ada yang mau ngomong
Deketin gue cuman hanya mau deketin Vanya.
Lo salah, Nat.
Gue deket sama lo karena pengen tahu siapa lo sebenarnya.
Bukan karena Vanya.
Gak usah repot-repot menghibur gue.
Dan gak usah sok kasihan sama gue.
Gue udah biasa kok.
Kehilangan sesuatu yang gue pengenin.
Hanya karena emang Vanya lebih pantas ngedapetinnya.
Aduh, ini gudang kotor banget.
Beresin kalau begini.
Mau beresin gudang berantakan banget udah bertahun-tahun kalau diberesin.
Nya takut jadi sarang rayap.
Ya udah, Nyak beresin dalam ya.
Buset deh, tubuhan banget deh.
Lihat dulu ah.
Ih, gak ada grup email. Keluarga kali ya? Ih, iya.
Masih muda lucu juga.
Ini Babe kan?
Kok nggak sama Enya sih fotonya?
Anak kecil.
Ya?
ceweknya sebelahnya siapanya
Kok nyaal gitu sih jawabnya?
Sembunyiin ya dari aku.
Emang udah saatnya lo tahu.
Lo sama Fanya itu beda ibu.
Nadia sama Kak Fanya beda ibu.
Jadi waktu Vanya masih kecil.
Emaknya itu meninggal.
Nah, Babelo nikahin Nyak sambil bawa Fanya untuk diasuh.
Itu kenapa muka lu beda banget sama Fanya?
Ya, kenapa baru cerita sekarang sih sama Nadia?
Tapi Kak Fanya nggak tahu kan ya.
Cuma lo selama ini nganggap Vanya musuh bebuyutan banget.
Nya itu sayang sama lo berdua.
Nyak gak mau dia sampai kabur dari rumah ini cuma gara-gara terlalu sering berantem sama lo, Nak.
Jadi Kak Fanya tahu.
Nyak sama Kak Fanya bener-bener jahat.
Kenapa sih bukan Nadia aja yang punya cakep?
Sorry ya gue telat.